Kita ke informasi pertama, hari ini Lembaga Pengkajian Pangan, Obat-obatan, dan Kosmetika Majelis Ulama Indonesia bersama Badan POM dan Bio Farma bertolak ke Beijing, Tiongkok untuk melakukan pengecekan ke fasilitas produksi vaksin COVID-19.
Hal ini dilakukan untuk mengecek kualitas dan kehalalan vaksin Sinovac dan CanSino.
Adapun menurut informasi yang didapatkan Direktur Lembaga POM MUI, Lukmanul Hakim, proses pengecekan baru dapat dilakukan setelah tim yang berangkat selesai melalui proses karantina 2 minggu di Tiongkok.
Menurutnya, pemerintah mendorong lembaga POM MUI untuk mengeluarkan sertifikasi halal untuk memberikan kepastian dan rasa nyaman bagi umat Islam di Indonesia.
Proses sertifikasi halal vaksin diperkirakan memakan waktu satu bulan.
sebelumnya bepom terkaitkan
Telah melakukan kunjungan ke Abu Dhabi, Uni Emirat Arab, untuk mengecek kualitas dan kehalalan vaksin Sinopharm.
Menurut BPOM, vaksin Sinopharm telah dinyatakan halal oleh Lembaga Halal Uni Emirat Arab.
Indonesia rencananya akan mulai mendapat pasokan vaksin COVID-19 mulai bulan November mendatang.
Semua yang berinteraksi atau yang ada dalam komponen dan berinteraksi di dalam proses pembuatan vaksin itu kita periksa. Nah, alatnya juga.
pemerintah telah mencari alat yang berinteraksi dengan vaksin covid sembilan belas mulai bulan november mendatang